Provinsi lain seperti DKI, Sumatera Barat, masyarakat kita ikut.
Menyiapkan.
jangan jangan digerak jangan gerak

sempat nyangkut pak
Pak, jalan seperti ini kesannya seperti
Siapa, Pak? Siapa? Pak. Udah jangan digerak.
Jangan gerak, sini.
Infonya mobil kita sempat macet juga, Pak, lewat.
Kementerian PU untuk
Kegiatan-kegiatan yang terkait dengan infrastruktur.
Bisa dievaluasi untuk dilaksanakan di Lampung.
Apa namanya, pemerintah provinsi.
Terhadap 15 ruas.
Jadi kalau tidak salah lebih kurang.
200 itu adalah.
Untuk penyempurnaan.
Seperti yang kemarin.
Itu akan kita bangun 7 km.
Sementara panjang ruasnya 24.
Maka 17 akan dibangun oleh pemerintah pusat.
Berkolaborasi dengan.
Aman berarti.
Menjawab.
KPI. 15 yang lainnya, 14 yang lainnya kan, 15 ruas. Nah, itu.
800.
Dalam posisi ternyata kurang.
Sebaliknya dengan tadi yang.
Itu akan dimanfaatkan untuk kepentingan-kepentingan.
Jalan yang memang.
Kenapa saya sampaikan begitu?
Bukan berarti langsung digelontorkan.
Tetap harus mengacu kepada.
dan melihatnya dengan baik
Yang nanti ditentukan dalam.